Ruangan milik anggota fraksi Partai Demokrat DPR RI Muhammad Nasir digeledah oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sekjen DPR Indra Iskandar kepada detik.com mengkonfirmasi bahwa penggeledahan ruang kerja Muhammad Nasir terkait kasus yang menyeret anggota fraksi Partai Golkar Bowo Sidik Pangarso.
Indra menyatakan penyidik KPK melakukan penggeledahan dari pukul 11.45 hingga 13.10 waktu Indonesia Barat.
Dari ruang kerja itu, penyidik KPK membawa dua tas berisi berkas.
Juru bicara KPK Febri Diansyah menyebut penggeledahan untuk memverifikasi informasi soal dugaan sumber dana gratifikasi yang diterima oleh Bowo Sidik Pangarso.
Tim penyidik melakukan penggeledahan di salah satu ruangan anggota DPR RI dari pukul 11 sampai dengan pukul 13.
Penggeledahan ini dilakukan dalam proses.
Penyidikan dengan tersangka BSP.
BSP anggota DPR RI yang sebelumnya kami proses berdasarkan kegiatan operasi tangkap tangan dan disangkakan melakukan dua hal.
Pertama, diduga menerima suap, dan yang kedua diduga menerima gratifikasi.
Yang kemudian gratifikasi tersebut sudah berubah bentuk menjadi uang-uang.
Pecahan 20.000 dan 50.000 dalam sejumlah amplop yang ditemukan di daerah Pasar Minggu. Tadi saya pastikan pada tim setelah penggeledahan dilakukan, karena kami tidak menemukan dokumen-dokumen atau barang-barang lain atau benda-benda lain.